Suhu dan kesuburan tanah di sekitar Danau Toba.
Membuat Sumatera Utara menjadi salah satu daerah penghasil kopi yang paling beragam.
Sebut saja kopi Sidikalang, Mandailing, Lintong, atau Tarutung.
Tak kalah dengan daerah-daerah tersebut.
Kabupaten Karo juga memiliki biji kopi khasnya tersendiri.
Pasca Gunung Sinabung meletus di tahun 2009.
Budidaya kopi menjadi komoditas yang potensial di dataran tinggi Brastagi.
Selain sayur dan buah buahan.
Sebagian besar kopi yang dibudidayakan di Tanah Karo.
Merupakan kopi arabica yang memiliki cita rasa asam seperti dicampur jeruk.
Mahdalena Ginting memulai bisnis kopi sejak tahun 2006.
Berawal dari kedai kopi lesehan.
Kini ia sudah memiliki coffee shop.

Nama Betahin ini memberikan arti bahwa
Setiap orang dapat menikmati kopi.
Di mana pun dan kapan pun.
Tidak mesti di tempat yang eksklusif gitu.
Mahdalena bekerja sama dengan kelompok tani di Kecamatan Merek untuk memasok kopinya.
Ia menyajikan berbagai olahan kopi, mulai dari green bean, roasted bean, hingga kopi bubuk.
Menu spesialnya itu sangar karo. Sangar karonya itu kita tambah rempah-rempah.
Rempahnya itu ada jahe merah, ada cengkeh, ada kayu manis, ada gula aren, ada merica dikit.
Febriana Natalia juga memiliki usaha kopi di Kecamatan Brastagi.
Berbeda dengan Mahdalena, ia fokus berbisnis roastery coffee sejak 2019 dengan tujuan ekspor.
Brand Palawi Takras dipilih Febriana. Palawi adalah nama keluarganya, sedangkan Takras berarti bersama-sama.
Jadi awalnya itu di tahun 2019, Mas. Jadi orang tua saya itu nanam kopi.
Jadi saya mikir nih, kenapa nggak olah sendiri aja?
Nah, tahun 2019 kan itu belum berbuah ya. Jadi aku kebanyakan ngambil dari petani.
Nah, untuk secara resminya itu kita
Brandnya kita resmikan di Januari 2020.
Febriana fokus mengembangkan kopi varietas longberry.
Menurutnya, varietas ini masih sangat jarang dibudidayakan di Indonesia.
Pandemi COVID-19 menyebabkan sedikitnya wisatawan asing ataupun domestik yang mengunjungi kawasan Gunung Sinabung.
Hal tersebut membuat usaha Febriana dan Mahdalena cukup merasakan dampaknya.
Dampaknya karena saya itu di daerah wisata ya, sangat berdampak sekali.
Hampir 4 bulan kita tutup.
Tidak bisa beroperasi sama sekali.
Dan setelah beroperasi dilakukan pembatasan-pembatasan.
Dan karena tamu kita itu juga dari berbagai daerah.
Daerah yang banyak ada pembatasan-pembatasan.
Sehingga tamu itu sangat jarang datang ke Brastagi gitu.
Namanya kita baru awal-awal usaha ya.
Ada penjualan, tiba-tiba bulan 3 itu drop, turun semua.
Padahal alat-alat udah datang semua.
Jadi kemarin itu sampai 5 apa 6 bulan itu kita nggak ada kegiatan.
Dan Ekonomi Kreatif memberi pendampingan usaha kepada UMKM.
Seperti Palawi Takras Coffee milik Febriana.
Dan Betahin Coffee milik Mahdalena untuk bertahan di tengah pandemi.
Kalau skill yang saya dapat itu ya.
Apa namanya yang untuk keuangan ya Mas.
Untuk laporan keuangan itu lebih detail lagi, lebih.
Lebih baiklah dari yang sebelumnya.
Terus dari segi apa, cara memposting yang benar di media.
Sosial biar view-nya itu lebih banyak.
Setelah ikut BKDT, di mana dibutuhkan bahwa ada branding, ada packaging.
Ada manajemen, ada teamwork, banyak sekali yang diajarkan.

Program gratis ongkos kirim yang diberikan BKDT.
Melalui Pos Indonesia.
Dirasakan sangat berpengaruh terhadap minat konsumen.
Untuk membeli produk mereka.
Jadi pada saat kemarin ada program dari BKDT.
Nah, itu ngebantu banget itu.
Kayak kemarin kita ngirim ke luar negeri itu gratis.
Itu lumayan juga keluar Jakarta, Kalimantan.
Gara-gara program itu nilai omsetnya itu ya lumayan naik.
Inovasi bisnis berupa pemasaran melalui platform digital.
Dirasa perlu dikembangkan oleh Madalena dan Febriana.
Agar produk kopi khas Karo bisa dinikmati oleh konsumen dari seluruh Indonesia.
Mahdalena dan Febriana mengajak kita bangga buatan Indonesia.
Dengan mencicipi asam manis sedapnya kopi karo.
Meski belum dapat berkunjung secara langsung ke Danau Toba.
Kita bisa beli kreatif lokal melalui platform digital.